Kamu bikin aku kaget tau gak?
Kamu ngapain sih ngikutin aku? Aku tuh paling gak
Kepo. Lady, sorry ya. Aku nggak bermaksud.
Ikutin kamu.
Gak usah sok jagain aku. Aku bisa kok jaga.
Sendiri. Jadi kamu gak usah.
Ngikutin aku ke mana-mana, oke?
Kira boneka ini Arshila. Iya, sayang. Kasihan banget sih kamu.
Kalau beneran Arshila mati.
Aku masih baik dan kasih kamu kesempatan sekali lagi.
Bawa raja ke Danau Telaga dalam 1 jam.
Atau kali ini Arshila beneran akan celaka.
Luar biasa buat.
Ini saya baru pertama kali lihat perempuan kayak gini.
Gak kenal nyerah.
Pantes dia gue cinta mati sama dia ya.
Semoga gak terjadi apa-apa sama Raja ya Allah.
Saya rasa perempuan kayak gini tuh cocoknya sama saya nih.
Bukan sama Diego atau
Atau raja yang lemah itu.
Saya benar-benar berharap yang bunuh Diego itu Raja.
Jadi saya nggak perlu repot-repot nyingkirin dia untuk dapetin kamu.
Kamu harus nolongin Raja untuk nyelamatin Arsila.
Tolong cari tahu.
Siapa yang udah nelfon saya ke nomor saya yang satu lagi?
di luar neraka
di luar nikah
Karena dia.
Tapi tetap aja aku penasaran banget sama orang yang inisialnya.
Kayaknya dia penting banget buat Diego.
Siapa tahu Mama Andis tahu orang yang berinisial P ini.
Dia kan tante Diego.
Siapa tahu Mama Andis tuh kenal siapa aja kenalnya Diego.
Kamu bener, Lady.
Lebih baik kamu sekarang tanya sama mama kamu.
Ya udah kalau gitu aku ke rumah Mama Andi sekarang ya.
Aku anterin ya.
Aku bisa pergi sendiri kok.
Aku mau balikin kunci rumah kontrakan yang kamu kasih ke aku.
Aku tahu itu dari kamu, bukan dari Om Lemos.
Dan aku minta sekarang, kamu gak usah bantuin aku.
Aku lagi. Aku udah gak suka.

dan aku nggak mau nyeselin kamu
Sekarang aku mau hidup mandiri.
Kalau kamu nggak mau nerima kunci kontrakan ini.
Kamu mau tinggal di mana?
Tante Andis nggak mau kamu tinggal sama dia.
Lady akan tinggal di sini sama tante.
Bukannya tante mau mencampuri urusan kamu.
Tapi ini saatnya kamu untuk menjauhi Lady.
Kalau kamu terus-terusan begini.
Nanti papa kamu akan terus-terusan juga ganggu Lady.
Gak ada habisnya.
Kamu tolong ngerti ya.
Yaudah kalau gitu.
Aku pergi sekarang ya.
Tante masuk dulu ya, Dewa ya.
Kamu bikin aku kaget tau gak?
Aku tuh paling gak suka sama orang yang kepo.
Kalau kamu tuh aman.
Udahlah, Dewa.
Kamu tuh gak usah sok jagain.

Aku bisa kok jaga diri aku sendiri.
Jadi kamu gak usah ngikutin aku ke mana-mana.
Mau ke mana kalian?
Papa ngapain di sini?
Iya, Papa baru aja meeting dari kantor.
Terus Papa lihat kalian dan Papa samperin kalian.
Tolong Papa jangan salah paham sama kita berdua ya.
Biarin aja dia salah paham.
Itu juga aku bukan urusan dia lagi.
Eh, aku udah gak punya lagi ya urusan sama kamu ya.
yang sekarang aku pikirin adalah aku yang paling penting untukmu ya
Anak.
Aku nggak mau dia terjebak sama perempuan nggak bener kayak kamu.
Om nggak bisa ya ngatur-ngatur hidup seseorang.
Walaupun dia itu anak om sendiri.
Ya kalau misalnya aku sama Dewa itu berjodoh?
Om mau apa?
Om mau nentang keputusan Tuhan?
Kamu sama Dewa berjodoh.
Nggak salah Om denger.
Kamu jangan banyakan ngarang ya.
Tahu diri sedikit kan jadi perempuan.
Atau malu lebih penting itu?
Bisa-bisanya terus deketin Dewa aja.
Gak tahu malu kamu.
Kamu lihat sendiri kan tuduhan papa kamu.
Padahal aku sama sekali nggak ngedeketin kamu.
Udah cukup, Pa.
Aku gak akan ngedeketin Dewa lagi.
Mau mana kamu?
Papa nggak tahu apa-apa.
Jadi aku minta sekarang.
Papa jangan menghina Lady terus, Pa.
Udah cukup Papa nyakitin Lady.
Orang tua mana sih yang gak marah kalau anaknya terus diikutin sama perempuan gak bener kayak begitu?
Makanya Papa jangan keburu salah paham.
kamu gak usah deketin sama dia
Aku bisa ngatur hidup aku sendiri.
jadi aku gak perlu bantuin papa
Hah, Dewa, mau ke mana kamu?
Kalau sampai dia jadian lagi sama perempuan gak bener kayak begitu.
Ya Allah, selamatkanlah anakku.
Dia tuh gak tahu apa-apa.